Udah dipotong, terima kasih ya.
Kan kembar tuh dua.
Di kamar Indri.
Buat ngegantiin yang 200 juta.
Mau nggak mau kita harus jual tanah.
Pak, kalau tanahnya digade aja bisa nggak?
Iya tuh, Bang.
Ntar kita tebus lagi.
Cabenya jangan gede-gede.
Ambil uangnya seperlunya aja.
Iya, bener, Pak.
Jadi nanti bunganya itu tuh nggak gitu gede.
Bayarnya bisa diangsur, Din.
Kok nggak tahu?
Kan gue dulu suka gade barang.
Makanya gue tahu.
Tanah yang mana, Bang?
Yang ada pohon randunya.
Berarti tanah yang di sebelah tanahnya Maipah dong?
Ya cuman itu yang rada kecilan.
Ntar kalau Maipah tahu gimana, Abang?
Emang lu mau ngasih tahu?
Ya kagak sih.
Ya udah, itu aja.
Kalau lagi sendirian.
Kepikiran terus, Bu.
Kepikiran bayi saya.
Tapi ibu harus ada kegiatan, kesibukan gitu.
Supaya nggak ngelamun terus.
Satu saat nanti pasti Ibu dikasih juga.
Semoga ya, Bu.
Saya sekarang udah harus sering jalan.
Ya, olahraga ringan gitu.
Ibu ikut yuk.
Biar ada kesibukan.
Nanti yang perempuan saya aja yang rawat ya, Bu.
Pamali ah, anak belum lahir udah ngobrol begitu.
Eh, Bu Puput.
Ada yang perlu dipotong-potong lagi nggak?
Udah beres semua, mah.
Ya udah ditinggal aja.
selamat tinggal ma
anak anak ya bu
Anak-anaknya Bu Aminah tuh rajin-rajin yo.
Ya kalau hari Sabtu begini ya.
Di rumah semua ngumpul.
Punya banyak anak.
jam empat lagi
Iya, besok dibayar ya.
Belum ada duitnya sekarang.
Beneran ya besok.
Tina teh datang ke sini jauh.
Nagihnya sampai jauh ke sini.
Akhirnya gue juga yang nyelesain.
Udah gitu paling murah.
Berat itu buat gua.
Gua patungannya mesti berapa?
Bulan gue gak jajan.
Bulan gue gak jajan.
Kalau 2 bulan sih gue masih oke.
Lagian lu gimana sih?
Masa patungan potong dari uang jajan gua?
Kalau nggak dipotong dari duit jajan lo.
Emangnya lo ada duitnya?
Nggak ada sih.
Dari kita yang beliin sama dari om yang beliin tuh beda.
Kalau kita yang beliin.
Si Indri pasti terharu.

Dan dia tuh pasti tahu kalau kita tuh sayang sama dia.

Itu kan tujuannya.
Pasti gue kalah.
Lagian gak sanggup gue kalau harus potong uang jajan 4 bulan.
Masa lu gak jajan 4 bulan aja gak bisa?
Bulan kali 30 hari berapa?

Ya jalannya hati-hatilah.
Mas Aji udah dateng.
Iya, Ibu. Kita mau beli perlengkapan bayi.
Kan 3 bulan lagi Bu Aminah melahirkan.
Ayo Beb, udah siap?
Mumpung masih siang, jadi belanjanya enak.
Ini pakaian laki-laki atau perempuan?
Andri, Indra, ini kok bukannya ditaruh di dapur.
Udah dipotong, terima kasih ya.
Iya mah, sama-sama.
Mama. Ya sayang. Nanti dede bayinya bobo di mana? Kan kembar tuh dua. Di kamar Indri.
Enggak sayang. Di kamar mama sama papa dong. Oh, kirain di kamar Indri. Enggak.
Udah deh. Aduh. Deg-degan.
Nah, gitu dong. Kalau gitu kita sekarang ke rumah Oma. Yuk. Mau ada apa? Enggak.
Apa, Mama? Mama tenang aja. Ayo. Nih gula, gula, gula taruh dapur tadi janjinya.
Beb, bayinya laki-laki atau perempuan, Beb? Sepasang, Beb. Tapi nanti yang dikasihkan ke kita.
Perempuan. Dikasihkan ke kita, Beb. Iya, Beb. Bu Aminah kan udah janji.